Pemerintah melalui Kementerian Dalam Negeri mengeluarkan instruksi Mendagri.
Terkait pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat pada level 1, 2, dan 3 di wilayah Jawa Bali.
Instruksi tersebut di antaranya terkait syarat pelaku perjalanan dalam negeri PPDN dengan transportasi udara.
Yakni wajib menunjukkan tes negatif PCR pada H-2 keberangkatan meski telah menjalani vaksin dosis lengkap.
Terkait peraturan baru ini, sejumlah penumpang di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali menyambut dengan beragam pendapat.
Sebagian penumpang menyatakan aturan baru itu memberatkan.
Sementara yang lainnya menyebut perlunya sosialisasi agar calon penumpang bisa mempersiapkan diri.
Jadi harusnya beritanya tuh dikasih taunya misalnya beberapa minggu sebelum kalau akan diganti.
Jadi tuh orang ada persiapan.
Tapi sejauh ini setuju sih karena lebih akurat.
Jadi orang yang dari Bali ke Jakarta.
Nggak akan membawa virus lebih banyak lagi ke Jakarta.
Memang merasa memberatkan untuk bagian masyarakat.
Khususnya yang mungkin dengan akomodasi yang pas-pasan.
Karena akan memberikan sebuah masalah baru ketika.
Saat ini pihak Bandara Ngurah Rai Bali masih memberlakukan aturan yang lama.
Yakni wajib tes PCR 2 x 24 jam bagi penumpang yang baru vaksin tahap pertama.
Dan melakukan tes rapid antigen 1 x 24 jam.
Bagi penumpang yang sudah vaksin lengkap.
Pemberlakuan aturan ini sesuai dengan ketentuan Kemenhub.
Yang merujuk pada surat edaran Satgas nomor 17 tahun 2020.
Terkait aturan PPDN dalam masa pandemi COVID-19.
Saat ini hampir seluruh fasilitas kesehatan seperti rumah sakit.
Dapat melayani tes RT-PCR di Bali dengan harga rata-rata di bawah Rp500.000.
Meski saat ini penumpang yang masuk dan meninggalkan Bali belum diwajibkan mengantongi hasil.
Negatif tes PCR, walaupun telah divaksin lengkap.
Namun peraturan terbaru bagi pelaku perjalanan udara dalam negeri.
Khususnya menuju dan keluar Bali.
Akan segera disosialisasikan dan diberlakukan dalam beberapa hari ke depan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Badung, Bali.